Sebelum kita mulai pelajaran kita hari ini,
Ibu harus menyelesaikan masalah yang sangat membuat ibu kecewa sebagai wali kelas IPA.
Pak, Om, Pak, Pak, bangun, Pak.
Papa gak harus kayak gini, ngapain sih, Pa?
Rifki, jangan halangin Papa.
Papa nggak usah sampai berlutut kayak tadi di depan orang yang arogan kayak dia ini.
Kamu gak boleh bersikap seperti itu, Rifki.
Pa, ini urusannya Rifki ya, jadi papa gak usah terlibat.
Oke, biarin Rifki nyelesain ini sendirian.
Karena cuma orang pengecut.
Yang cuma beraninya ngelibatin orang lain untuk nyelesain masalahnya sendiri.
Ya udah. Ngapain kalian masih di sini? Pergi!
Terlalu berisik.
Itu beta punya tamang.

Ngelakuin hal kayak tadi.
Aku gak ngelakuin apa pun, Sel.
Kamu sendiri udah tahu kan?
Kalau ini kemauan papa aku.
Yang gak terima aku dipukulin sama Rifki.
Harus pakai polisi segala kayak gitu?
Apalagi pake bawa papanya Rifki segala pula.
Dibilang orang yang gak punya hati nurani.
Aku udah coba bujuk papa aku, Sel.
Tapi nggak berhasil.
Gak bisa, Sel.
Aku udah mohon sama papa aku.
Untuk nggak usah diperpanjang lagi kasus ini.
Tapi tetap gak berhasil.
Lo tau gak sih?
Gue kasian banget sama Rifki.
Dua tahun apa?
Kamu gak usah belain dia, Sel.
Gue gak ada belain siapa-siapa.
Kalau lo nyelesain masalah tuh pakai otak.
Pakai logika, gak pakai emosi.
Kamu tetap belain dia, Sel.
Kamu udah janji kamu mau telepon aku.
Terus kenyataannya apa?
Atau kamu emang sengaja ya?
Biarin dia deketin kamu.
Lo bisa diam gak?
Kalau lo gak tau apa-apa.
Kenapa harus kayak tadi sih?
Papa hanya melakukan apa yang Papa bisa demi kamu.
Tapi nggak kayak tadi, Pa.
Dengan cara ngorbanin harga dirinya papa, enggak.
Kamu harus tahu.
Mengalah itu bukan berarti kita kalah.
Mengalah adalah bagian dari sikap kita.
Di mana kita berhasil menyingkirkan keegoisan kita.
Demi orang lain.
selamat mengalahi kamu
Pak Rifki gak pernah minta apa-apa.
Ke papa.
Cuma sekarang Rifki minta papa pulang.
selamat mengalahi kamu
Urusannya Rifki jadi biar Rifki yang nyelesain.
selamat mengalahi kamu
selamat mengalahi kamu
selamat mengalahi kamu
selamat mengalahi kamu
Aku
selamat mengalahi kamu
Sebenernya gue males banget ya ngurusin orang yang sikapnya bocah banget kayak lo sekarang.
Tapi gue akan tunjukin kalau gue bukan orang yang cemen.
Pulang sekolah nanti, gue akan minta maaf sama lo secara terbuka di depan anak-anak IPA dan IPS.
Sebelum kita mulai pelajaran kita hari ini, Ibu harus menyelesaikan masalah yang sangat membuat Ibu kecewa sebagai wali kelas IPA.
Sangat kecewa sama kamu.
Karena kamu sudah jelas meninggalkan sekolah di jam istirahat dan kamu nekat bolos dari kegiatan belajar dan mengajar.
Boleh kasih saya kesempatan buat jelasin nggak, Bu?
Ya udah, kalau gitu kamu langsung jelaskan saja sama Pak Togar yang sudah nunggu kamu di ruang BK.
Ya udah kalau gitu saya izin ke BK, Bu.
Lo apa-apaan sih?
Apaan gimana sih? Lu ngapain pakai teriak-teriak segala, ha? Rocker lu?
Ya lo ngagetin gue lah.
Aku mana tau lah ada lo.
Lu gak lihat?
Gue lagi ngejalanin hukuman gue yang masih panjang.
Ini kan jam pelajaran.
Gue datang duluan, lu belum ada, lu belum datang nih.
Sama Pak Togar gue disuruh.
Bersihin ruangan BK.
Terus Pak Togarnya mana?
Masalah lo sama Aldino tuh.
Itu masalah gue, jadi biarin gue yang nyelesain sendiri. Ya.
Kenapa sih lu tegang banget?
Ya tegang lah.
Gila, hukuman kita pasti berat banget sama Togar.
Sampai jumpa.